Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengakui ada krisis oksigen di Yogyakarta.
Krisis ini akhirnya dibantu pemerintah pusat.
Pemerintah pusat mengalokasikan 47,6 ton oksigen per hari untuk Yogyakarta.
Atau hampir sekitar 24 ton per hari.
Sebelumnya DIY hanya butuh 20 ton per hari.
Akibat lonjakan kasus COVID-19, peringkat DIY pada 4 Juli naik dari nomor 5 ke nomor 4 tertinggi nasional.
Padahal DIY adalah salah satu provinsi terkecil di Indonesia.
Sebetulnya kekurangan oksigen itu tidak hanya di Sardjito.
Tapi dengan kenaikan penderita COVID itu punya konsekuensi.
Di 27 rumah sakit perlu ditambah jatah oksigen.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Yogyakarta.
Selamat siang, Hendrawan.
Sempat muncul dugaan kematian 63 pasien di Rumah Sakit Sardjito karena kekurangan tabung oksigen.
Seperti apa kelanjutan dari kasusnya? Apakah ada temuan baru di sana?
Kita melihat apa yang terjadi kemarin di Rumah Sakit Sardjito.
Sakit Umum Pusat Dr. Sardjito mengatakan bahwa kematian dari 63 orang atau tepatnya 33 orang.
Setelah pasokan oksigen di sistem oksigen sentral di RSUP Dr. Sardjito ini habis.
Itu ada 33 orang.
Dan Sarjito mengatakan bahwa saat mereka meninggal dunia, mereka masih dalam pasokan oksigen.
Namun memang kita masih belum mendapatkan informasi tambahan apakah dan konfirmasi dari Sarjito apakah oksigen yang disuplai ke semua.
Pasien yang meninggal ini dalam kondisi yang cukup.
Namun Sarjito menolak bila termasuk Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta menolak bahwa kematian setidaknya 33 orang ini akibat kehabisan oksigen.
Namun beberapa jam sebelum datangnya oksigen ke Rumah Sakit Sardjito atau sebelum kondisi normal.
Kami mendapatkan konfirmasi atau informasi dari anggota DPRD.
DIY Muhammad Yazid yang menyatakan saat itu ada 6 orang meninggal dunia di ICU Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sardjito karena kekurangan oksigen.
Nah, bagaimana kelanjutan kasus ini kami masih menunggu apakah akan ada investigasi.
Akan ada konfirmasi dari pihak Pemda DIY, DPRD DIY maksud saya, kepada pihak Rumah Sakit Dr. Sardjito sebagai counterpart dari DPRD DIY.
Sementara ini informasi yang kami peroleh, semua rumah sakit di DIY.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Masih berjibaku untuk menyelesaikan atau menanggulangi pasien-pasien COVID-19.
Di Sardjito sendiri kemarin setelah 63 orang meninggal dalam satu hari dalam 24 jam.
Yang merupakan kasus terbanyak dalam sejarah Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sardjito.
Kondisi rumah sakit memang kemudian banyak terdapat bed-bed kosong.
Namun bila kita melihat kasus.
Pasien yang masuk ke rumah sakit Dr. Sardjito khususnya pada sore hingga malam hari hingga pagi hari.
Ini biasanya mereka menumpuk ambulan-ambulan pada jam-jam tersebut.
Karena Rumah Sakit Sardjito berbeda dengan rumah sakit yang lain yang membuka dan menutup rumah sakitnya.
Menolak dan menerima pasiennya, Rumah Sakit Sardjito ini tidak bisa menolak pasien sama sekali.
Karena merupakan rujukan tertinggi yang ada di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sementara ini kami mendapatkan informasi bahwa pasokan oksigen masih dalam kondisi aman.
Namun kita masih belum tahu kapan ini pasokan oksigen ini akan bisa tersuplai dengan baik.
Memang sudah ada angka tadi seperti di berita sebelumnya ada 47,6 yang dijanjikan oleh pemerintah pusat.
Namun realisasinya ini kami masih menunggu perkembangannya.
Karena kemarin pada malam hari, petang hingga malam hari memang ada sejumlah rumah sakit yang mengalami kekurangan.
Kekurangan oksigen, namun ketika oksigen kemudian habis, suplai kemudian datang meskipun jumlahnya tidak begitu banyak.
Hanya bertahan kurang dari 24 jam, namun ini sementara masih bisa tertangani.
Dan hari ini saat saya melaporkan laporan ini di Pemda DIY juga sedang dilakukan rapat koordinasi.
Dan juga jumpa pers dengan media tentang bagaimana penanganan oksigen yang ada di Yogyakarta ini, Reza.
Baik, Hendrawan, terima kasih atas laporan Anda. Selalu berhati-hati saat bertugas.